Klub bola basket Pelita Jaya Jakarta berbenah untuk menghadapi IBL musim mendatang.
Pelita Jaya mendatangkan pelatih baru Oki Tamtelahitu.
Hasil kurang baik Pelita Jaya di IBL musim lalu.
Membuat tim ini segera berbenah dengan mendatangkan pelatih dan staf kepelatihan baru.
Oki Tamtelahitu mengisi posisi pelatih kepala.
Menggantikan Victor Roring yang kembali ke posisi direktur operasional.
Sementara itu di staf kepelatihan, pelatih fisik Pras digantikan oleh Hermanto Susanto.
Di awal bergabung, pelatih Oki Tamtelahitu masih memberikan latihan ringan.
Dan akan menguatkan skill pemain lokalnya.
Saya pikir besar kecil pemain itu dari pencapaiannya gitu.
Hari ini kita sadar dan kita humble bahwa dengan pencapaian tahun lalu.
Kita betul-betul harus bekerja keras di musim berikutnya.
Dari situ faktor yang kita tidak bisa.
Atur secara 100% yaitu pemain asing.
Jadi bisa kita minimalkan dengan melakukan penguatan yang lebih di lokal.
Udah mulai pengenalan, banyak pengenalan dari sistem pelatih.
Cuman intensitas emang belum tinggi karena bulan puasa juga.
Jadi masih di lapangan, habis itu kita ada gym.
Untuk komposisi pemain lokal, Pelita Jaya tidak terlalu banyak perubahan.
Hanya kemungkinan dua pemain seniornya.
Ponsianus Indrawan, dan Amin Prihantono yang berencana pensiun.
Demi meningkatkan performa dan fisik para pemain,
Pelita Jaya berlatih normal di bulan puasa.
Randy Putrama, Septiadi Pradana, Tangerang Selatan.